Lo tuh gak ada bosennya apa?
Nuduh Naomi fake di depan semua orang.
Ran, lo jangan salah paham gitu dong.
Kalau masih belum bisa percaya sama gue.
Gue bakalan jaga kepercayaan lo.
Kenapa Rizky masih aja dingin?
Lagian siapa juga yang ngomporin Rizky sampai Rizky hampir gak percaya sama gue.
Padahal kemarin kan Rizky udah mulai luluh sama gue.
Gue harus lebih hati-hati lagi.
Jangan sampai sikap gue malah bikin Rizky curiga.
Abis ini lo ada kelas nggak?
Gue mau langsung ke kelas.
Kalau kita sarapan dulu?
Kan gue bilang tadi gue ada kelas, gue gak bisa.
Please sarapan dulu ya.
Gue tadi buru-buru ke sini jadi belum sempet sarapan.
Yes, Rizky mau gue gandeng.
Berarti rencana gue ke Rizky pelan-pelan mulai berhasil.
Sebenarnya gue risih juga digandeng sama Naomi.
Karena gue mau buktiin omongannya Atta.
Citra, Citra, berhenti dulu.
Lagi sih, Tak?
Dengerin dulu penjelasan gue dong.
Udah gak usah lagi ada yang perlu dijelasin.
Orang gue liat tadi kok lo modusin si Mel.
Ya apaan sih, gak mungkin lah gue modusin si Mel, ada-ada aja lo.
Ada-ada aja, ada-ada aja.
Orang lo tadi pegang tangannya si Mel.
Ya makanya lo dengerin gue dulu, biar gue jelasin semuanya tuh kayak gimana sebenarnya.
Udah gak perlu ada lagi yang dijelasin.

Lo itu ya, Tak, bener-bener bikin gue kesel.
Gak nyangka gue, ternyata lo cuma manfaatin ketenaran lo buat modusin cewek-cewek.
Lo itu harusnya lebih dewasa, Cit.
Buat dengerin penjelasan gue.
Bukannya main ngejudge gue gitu aja.
Lo pengen cari yang lebih baik biar gantiin gue, gitu?
Stop ya, Cit, Ta.
Bisa gak sih kalian tuh gak berantem terus? Dewasa dikit lah.
Ya bukan.
Harusnya lo tuh ngertiin posisinya Atta sekarang.
Dia juga butuh fans-fansnya kali untuk berkarir.
Lo gak ngerti sih, Din. Jelas.
Tolonglah, dewasa dikit.
Lu tuh harusnya ngedukung, terima resiko pacaran sama musisi.
Lo gak ngerti sih, Din.
Gue lihat tadi, Atta pegang tangannya si Mel.
Mata gue gak salah, Tak.
Sekarang lo udah puas kan? Udah maluin gue depan Gio sama Dinda.
Tak, udah bedain tak.
Kasih Citra waktu.
Tapi kalau lu salah, lu harus ngaku salah.
Bener lu gaya tangannya Mel?
Lo ngapain gandeng-gandeng tangan sama di depan Citra, Ta?
Lo harus jaga perasaannya dong.
Kok lo malah ikut-ikutan kasih Citra sih, Ji?
Citranya aja yang overthinking sama gue.
Tak, udah ya cukup ya.
Gue capek ngeliat lu berantem terus sama Citra cuman gara-gara fans.
Jadi Tak, lo nganggap Mel itu fans lo juga?
Semua cewek lu anggap fans.
Gak gitu juga, Tak.
Ini lagi apaan sih, Ji?
Kok lu main nuduh-nuduh gue segala sih? Gue aja belum selesai ngomong loh.
Gue belum jelasin semuanya.
Terserah deh, terserah lu sama Citra.
Gue ikut campur deh.
Kenapa jadi gue yang sial sih?
Niat gue kan pengennya baik semuanya.
Gue pengen nolong Rizky biar gak dimodusin sama Naomi.
Kenapa jadinya kayak gini sih?
Kenapa sih Atta bisa dengeran omongan gue tentang Naomi yang modus itu?
Kalau misalnya dia ngasih tahu ke semua orang gimana?
Gue barusan denger.
Lo tuh gak ada bosennya apa? Nuduh Naomi fake di depan semua orang.
Ran, lo jangan salah paham gitu dong.
Udah jelas kok, Mel.
Udah, pangeran udah.
Put, lo mending jagain deh pangeran.
Daripada dia nyesel kalau misalnya udah sadar.
Bener-bener ya. Makin hari si Imel tuh makin ngaco, tau gak?
Kan dia itu jealous sama Naomi.
Ya udah, mendingan ke kelas sekarang.
Ngapain sih marah-marah, mukanya tambah merah tuh, ayo.
Ih, ya ini kan karena sunburn, Putri usus goreng.
Bukan karena marah-marah.
Lagian si Mel tuh ngaca gak sih? Harusnya tuh dia ngaca karena dia yang fake, tau.
Ren, lo lagi kesel ya sama Mel?
Berdua udah balikan?
By the way, lo belum jawab pertanyaan gue yang tadi.
Padahal dia yang fake. Aneh.
Mel keterlaluan sih.
Ya lo pasti kesel kan?
Jadi Mel yang coba ngeyakinin semua orang kalau gue fake.
Pasti Mel juga coba ngeyakinin Rizky kalau gue punya tujuan yang gak baik sama dia.
Sebenarnya wajar sih kalau Naomi jadi ngerasa tersinggung sama omongannya Mel.
Tapi gue juga kepikiran sama bukti bukti yang pernah Mel kasih ke gue.
Ya, Naomi ke sini tuh bukan untuk kejar cintanya Rizky.
Tapi dia tuh obsessed banget sama pangeran.
Kalau cuma Mel doang yang nuduh Naomi fake, mungkin gue gak bakal percaya.
Gue masih yakin.
Kalau Atta nggak sembarangan nuduh orang.
Dan Atta juga nggak mungkin sembarangan kalau nuduh tanpa bukti.
Apa gue tanya ke Atta lagi ya?